Agustus 2022, semua mata tertuju pada pasukan pengibar bendera pusaka atau Paskibraka.
Sebanyak 68 orang siswa terpilih dari seluruh Indonesia menjalankan amanat besar.
Yaitu menjadi petugas pengibar bendera merah putih di Istana Merdeka, Jakarta.
Pasukan pengibaran bendera terdiri dari tiga kelompok sesuai formasi tanggal kemerdekaan.
Kelompok 17 sebagai pengiring atau pemandu, kelompok 8 sebagai kelompok inti, dan kelompok 45 sebagai pengawal.
Kelompok 8 yang terdiri atas pembawa baki, pengerek hingga pembentang memiliki tugas khusus.
Yaitu menaikkan bendera Sang Saka Merah Putih.
Ada kesan dan pengalaman berharga yang dirasakan Paskibraka 2022 saat bertugas.
Pada peringatan upacara detik-detik proklamasi kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 Rabu pagi.
Sebelum diirup itu udah grogi banget, udah geter-geter. Ini gimana sampai depan irup.
Udah sampai depan Iruf nih, seret.
Oke, bisa naik Kak. Set, oh awalnya tenang, adem ternyata udah turun, turun, turun, turun, turun.
Ngelihat dia senyum, mau ketawa saya di belakang. Aduh, si Dita senyum, mau ketawa.
Udah kan, seret, udah muter, set, set, set.
Waktu itu paling grogi emang di depan Irup, Kak, soalnya presiden.
Awalnya nggak nyangka sih bisa terpilih juga kan, jadi ke sini awalnya nggak nyangka juga.
Pas saya mikir, kan seperti moto yang dalam hidup saya, siapa pun bisa menjadi apa pun.
Akhirnya walaupun saya tidak bisa ini, saya bisa mendapatkan pasukan 8.
Itu sebenarnya atas berkat Tuhan juga Yang Maha Kuasa.
Saya diberi kekuatan bisa membentangkan sang merah putih.
Siap, yakin sekali untuk membentangkan sang merah putih di hadapan semua orang, berjuta-juta umat.
Selain pengalaman saat bertugas, tim Paskibraka juga merasakan kerinduan pada keluarga hingga kampung halaman.
Setelah sebulan terpisah untuk menjalani diklat.
Di keluarga mau makan bersama.
Mau makan di rumah.
Aku kangen banget sama supnya mamah, Kak.
Mau makan, terus mau nambah nasi satu magicom, saya mau makan semuanya.
Saya sangat bangga juga pertama kali ketemu orang tua dari tanggal 15 Juni.
Juni, Juli, sampai sekarang saya baru bisa bertemu selama satu bulan lamanya.
Saya bisa menunjukkan bahwa saya itu bisa.
Membentangkan sang merah putih itu kepada orang tua saya dan juga sama semua orang.
Karena saya dari awal, Kak, tidak menyangka saya bisa sampai ke nasional.
Direktur Pengendalian BPIP Muhammad Fahrurozi menyebut pelaksanaan upacara penaikan bendera berjalan dengan lancar.
Meski demikian, pihaknya terus mengevaluasi pelaksanaan Paskibraka tingkat nasional ini untuk tahun mendatang.
Ya, ini sangat membanggakan bagi kami.
Di BPIP karena ini baru pertama kali kami mengasuh adik-adik untuk Paskibraka.
Nah, tentunya tantangan yang kita hadapi banyak sekali ya.
Dari mulai kami harus menyediakan tempat, kemudian pembelajaran juga lebih komprehensif ya.
Tidak hanya pendidikan pelatihan, pembinaan ideologi Pancasila, tetapi juga ada pengasuhan dan tentunya kesamaptamaan ya. Udah.
Baris berbaris yang dilaksanakan oleh teman-teman dari Garnisun.
Run!
Selain memperkaya pengalaman, menjadi anggota Paskibraka juga untuk semakin menumbuhkan kebersamaan dan memupuk rasa cinta tanah air.